Kabupaten Administrasi Kepulauan Seribu merupakan salah satu wilayah administrasi.
Di bawah pemerintah Provinsi DKI Jakarta. Menurut data Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi
DKI Jakarta tahun 2021, jumlah penduduk di Kabupaten Administrasi Kepulauan Seribu.
Sebanyak 29.588 jiwa.
Berdasarkan peraturan pemerintah nomor 55 tahun 2001 bahwa Kepulauan Seribu.
Ini terdiri dari dua wilayah, daratan dan juga perairan.
Daratannya saja ini mencapai 897,71 hektar.
Ada dua pulau yang memiliki penduduk yang cukup padat.
Salah satunya tempat saya berdiri saat ini, yaitu Pulau Pramuka.
Sejak menjadi kabupaten administrasi di tahun 2001.
Masyarakat asli Kepulauan Seribu menganggap wilayahnya mengalami perkembangan yang cukup signifikan.
Ia lahir dan besar di Kepulauan Seribu, khususnya di Pulau Pramuka.
Merasa ikut tumbuh bersama warga sekitar.
Terutama sejak Kepulauan Seribu menjadi destinasi wisata di Provinsi DKI Jakarta.
Sehingga masyarakat di Pulau Seribu yang menyebut dirinya orang pulau.
Merasa menjadi anak emas di Provinsi DKI Jakarta.
Kemungkinan untuk perhatian pemerintah pusat, macamnya DKI kepada Pulau Seribu.
Sebenarnya agak berbeda.
Agak berbedanya sedikit, kita Pulau Seribu dianakmaskan.
Jadi perbedaannya dari Jakarta Timur, Jakarta Selatan, Jakarta Barat.
Kita di sini agak berbeda, ibaratnya seperti anak emas gitu.
Apa yang kita inginkan.
Selalu diinginkan, gitu, selalu diberikan.
Jadi kita nggak berkecil hati.
Tidak orang pulau saja, para pendatang yang menetap bertahun-tahun.
Ikut merasakan apa yang disebut menjadi anak emas dari Provinsi DKI Jakarta.
Salah satu warga, Juriadi Samosir atau yang akrab disapa Ucok,
Yang telah menetap selama 30 tahun di Pulau Pramuka mengatakan.
Pemerintah daerah setempat telah melakukan sejumlah kegiatan.
Untuk meningkatkan sumber daya manusia di Kepulauan Seribu.
Ya, semua kegiatan, sumbangan apa untuk meningkatkan SDM itu nyata ada.
Dan ke masyarakat langsung ada gitu.
Atau dari pemerintahan ke perikanan, terutama perikanan karena masyarakat Pulau Seribu itu kan terutama kan nyarinya di laut.
atau dari pemerintahan ke perikanan terutama perikanan karena masyarakat pulau seribu itu kan perutuannya itu ada
Ikan. Nah, itu semua ada.
Pengamat tata kota Yaya Supriyatna mengatakan.
Meskipun orang pulau menganggap dirinya anak emas Provinsi DKI Jakarta.
Sebenarnya terdapat sejumlah permasalahan di dalamnya.
Termasuk kesejahteraan masyarakatnya sendiri.
Bisa dikatakan tingkat kesejahteraannya belum sebaik yang ada di wilayah daratan dari Jakarta.
Dan lain juga harus diketahui.
Karena dia kepulauan.
Pasti sumber daya terkait pendukung kehidupan itu sangat terbatas.
Kemudian kepadatan penduduk cukup padat.
Terkonsentrasi di pulau-pulau besar ya.
Kemudian yang paling menarik adalah
Fasilitas untuk sanitasi.
Itu kan air dari mana?
Coba? Tak ada hujan.
Atau melakukan penyulingan air laut terlalu mahal biayanya.
Ujung-ujungnya warga Pulau Seribu itu harus mempunyai biaya hidup yang lebih mahal.
Dibandingkan yang di wilayah daratan.
Bupati Administrasi Kabupaten Kepulauan Seribu, Junaidi, mengatakan hal yang serupa.
Bahwa perkembangan Kepulauan Seribu belum maksimal.
Saat ini Kabupaten Kepulauan Seribu masih ditetapkan sebagai salah satu wilayah termiskin.
Dengan indikator penerima bantuan pemerintah.
Pemerintah daerah Kabupaten.
Administrasi tengah berupaya untuk meningkatkan kesejahteraan warga Kepulauan Seribu.
Salah satunya sektor pariwisata.
yang harus kita kira
Karena dengan pariwisata lah.
Pulau Seribu itu bisa maju.
Sektor tenaga kerja pun di sana ada.
Karena masyarakat ya.
Kalau udah hari libur itu.
Hari Sabtu, Minggu, weekend itu.
Masyarakat sudah sebagai pemandu wisata.
Nah, sehingga kan.
Wisatanya saat ini harus berubah.
Artinya wisatanya bukan hanya domestik.
Tapi dari luar negeri gitu kan.
Internasional gitu kan.
Jadi itu yang harus.
Kita tingkatkan ke depan.
Juga masyarakat sana juga merubah mindset.
Artinya merubah mindset.
Ya, dengan datangnya.
Turis-turis mancanegara.
Ya mereka jangan.
Jangan apa ya.
Ya, memberikan senyum.
Dengan peningkatan sektor pariwisata.
Ke depan dapat meningkatkan.
Kesejahteraan masyarakat Kepulauan Seribu.